Keluarga masih menunggu jenazah Parada Toga Siahaan, pegawai kantor pelayanan pajak Pratama Sibolga.
Yang menjadi salah satu korban pembunuhan saat bertugas di Nias.
Keluarga berharap peristiwa seperti ini tidak terjadi lagi.
Kehilangan putra pertama menjadi pukulan berat bagi Rina Tampubolon, ibu Parada Toga Siahaan.
Bagi keluarga, selama ini Parada merupakan pengganti sosok ayah.
Parada Toga merupakan anak pertama dari tiga bersaudara.
Pada 2014 lalu dia menikah dengan Corey Grace Lewis.
Sampai saat ini keluarga belum mengetahui kronologi pembunuhan Parada Toga.
Keluarga hanya mendapat kabar Parada Toga meninggal dari kantor pelayanan pajak Sibolga pada Selasa sore.
Sejak Rabu pagi rumah duka sudah mulai dikunjungi para pelayat, di antaranya para pegawai Direktorat Jenderal Pajak.
Jadi kita juga baru tahu-tahu dari media, dari internet.

Teman, kerabat seperti itu.